Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Pemirsa Gapai Kemuliaan yang dirahmati Allah.
Dalam sebuah hadis, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam pernah bersabda,
Jika Allah memberimu harta, maka tampakkanlah wujud dari nikmatnya dan pemberiannya itu pada dirimu.
Hadis sahih riwayat Abu Daud.
Ini artinya dalam Islam sebenarnya tidak ada larangan untuk menampakkan kekayaan.
Namun di sisi lain, kita juga sering melihat belakangan ini.
Ramai fenomena flexing atau memamerkan kekayaan yang dilakukan oleh sejumlah kalangan.
Bahkan ada sebagian yang akhirnya
Harus berurusan dengan penegak hukum.
Nah, bagaimana sebenarnya Islam memandang perkara harta dan menunjukkan harta ini?
Batasan syariat seperti apa yang boleh dan tidak boleh dilakukan?
Nah pemirsa, untuk membahas tema yang menarik ini,
Seperti biasa sudah hadir bersama saya di studio.
Ada Ustadz kesayangan kita semua.
assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillah sehat walafiat.
Terima kasih sudah hadir di studio.
Hari ini kita akan berbagi ilmu bersama-sama dengan pemirsa.
Nah pemirsa, bagi Anda yang juga memiliki pertanyaan,
Anda bisa menyampaikan pertanyaan Anda melalui nomor WhatsApp yang tertera di layar kaca.
Anda juga berkesempatan pemirsa untuk menyampaikan pertanyaan langsung.
Kepada Ustadz melalui sambungan Zoom yang nanti secara teknis akan ditentukan oleh tim Gapai Kemuliaan.
Kita langsung kembali pada bahasan kita, Ahilman.
Bicara soal flexing ini kan memang pernah kita bahas.
Tapi tampaknya fenomena makin hari ini makin ramai.
Dan tidak pernah habis untuk dibahas.
Jadi sebenarnya untuk urusan dunia ini.
Harta, menampakkannya, bagaimana batasan-batasan dalam Islam.
Yang harusnya kita tuh patuhi.
Pemirsa CNN Indonesia yang dicintai Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Di antara sikap yang harus kita jauhi.
Dalam hidup agar kita bisa mendapatkan ketenangan dan kebahagiaan adalah.
Atau sikap bermewah-mewahan.
Ini adalah sikap yang harus kita jauhi, Mbak Mila.
Bahkan di dalam Al-Quran.
Allah Subhanahu wa Ta'ala mengingatkan kita dengan sebuah surat namanya At-Takatsur.
Di dalam surat tersebut.
Allah Subhanahu wa Ta'ala benar-benar mewanti-wanti kepada kita.
Agar tidak bermegah-megahan.
Agar tidak bermewah-mewahan.
Apa Allah sampaikan?
Sungguh bermewah-mewahan itu.
Atau bermegah-megahan itu.
Telah melalaikan kehidupan kamu sekalian.
Orang yang biasa bermewah mewahan.
Maka dia akan disibukkan hidupnya.
Untuk menghiasi dirinya.
Sehingga terlihat ada dan terlihat banyak di hadapan manusia.
Kesibukan dia hanya akan menutupi.
Yang satu dengan yang satu dengan yang satu.
Dan pasti melalaikan dia kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Orang yang suka bermegah-megahan.
Orang yang suka bermegah-megahan.
Akan lalai dalam ibadah kepada Allah.
Orang yang suka bermegah-megahan.
Dia akan merasa resah dan gelisah.
Dalam menapaki setiap hidup.
Bermegah-megahan telah melalaikan kamu.
Sampai nanti kamu ke dalam kubur.
Ini diingatkan oleh Allah bahwa.
Sebanyak apa pun hartamu di dunia.
Tidak akan menjadikan jalan kebaikanmu.
Ketika kamu menggunakan harta itu.
Hanya untuk bermegah-megahan.
Yang kamu anggap bermegah-megahan itu adalah sesuatu yang enak gitu ya.
Kalau kamu tahu.
Itu tuh gak ada artinya gitu.
Kan orang tuh kalau bermewah-mewahan.
Ngerasa bahwa dia punya kedudukan yang tinggi.
Padahal kata Allah.
Gak ada artinya.
Orang yang bermewah-mewahan.
Dan dia merasa mulia.
Di hadapan Allah bukan itu ukuran kemuliaan.
Indallahi atqakum.
Adalah orang yang paling bertakwa di antara kamu.
Jadi orang yang biasa bermewah-mewahan.
Akan ada satu masa di mana sikap itu.
Mengantarkan dia ke dalam neraka jahanam.
Baru dia nyadar.
Aku anggap bermewah-mewahan ini sesuatu yang baik, yang bagus.
Ternyata malah menjerumaskanku ke dalam api neraka.
Sampai kemudian ujungnya.
Tidak sedikit pun ada manfaatnya.
Harta yang kamu banggakan dalam kehidupanmu selama ini.
Tarik benang merahnya.
Hidup mewah itu boleh sebenarnya.
Yang tidak boleh bermewah-mewahan.
Jadi kalau kita diizinkan oleh Allah punya harta, itu boleh.
Ya, tentu dengan usaha yang halal.
Dengan cara mencarinya yang baik, yang toyib, itu boleh.
Tapi yang tidak boleh adalah sikap bermewah-mewahan.
Karakter, behavior yang dimiliki oleh kita.
Orang kalau punya sikap ingin bermewahan, ujungnya apa?
Walaupun dia nggak mewah.
Dia akan memaksakan dirinya mewah.
Hanya untuk dipandang orang lain.
Hanya untuk look a rich man gitu ya.
Jadi hanya ingin terlihat kaya.
Bukan kaya yang sebenarnya.
Maka di antara ciri.
Orang kaya yang sebenarnya.
Dia tidak pernah menunjukkan kekayaannya.
Makanya kalau ada orang yang sibuk menunjukkan kekayaannya.
Tanda dia tuh gak kaya.
Karena biasanya orang yang kaya beneran.
Tidak pernah menunjukkan kekayaannya.
Makin dia merendahkan dirinya.
Dengan nikmat kaya yang Allah berikan dalam hidupnya.
Justru dia akan semakin mensyukuri.
Apa yang Allah berikan dalam hidup kita.
Dan itu sejatinya adalah akhlak seorang muslim.
Hidup mewah boleh.
Yang tidak boleh adalah bermewah-mewahan.
Menampakkan kemewahan kepada orang lain.
Agar kita mendapatkan kemuliaan dengan kemewahan tersebut.
Tapi Ahilman, ada baru aja.
Kalau nggak salah tadi kayaknya saya biasa lah ya kita namanya.
Ibu-ibu lagi ada waktu luang kita scroll sosial media.
Kalau ada misalnya orang yang kemudian menampakkan perhiasannya.
Rumahnya, mobilnya yang mewah.
Kenapa sih orang-orang harus kebakaran jenggot?
Nggak harus merugikan orang lain.
Itu kan harta yang diusahakan sendiri.
Anggapan anggapan seperti ini itu seperti apa harusnya kita sikapi?
Tapi tahan dulu Ahilman, kita harus jeda.
Pemirsa jangan ke mana-mana.
gak payah kemuliaan
Pilihan akan kembali setelah jeda yang satu ini.
Pemirsa, terima kasih Anda masih menyaksikan.
Gapai Kemuliaan dalam episode Hidup Mewah.
Lanjut ya, Ahilman. Iya.
Jadi kalau ada istilah kemudian orang yang gemar menampakkan.
Apa yang dia punya, hartanya.
Kemudian ada istilah ya nggak usah kebakaran jenggot.
Sirik itu artinya tanda tak mampu.
Bagaimana kita harus menyikapinya?
Iya juga sih sebenarnya, tapi gimana dong?
Iya, yang harus kita pahami adalah begini.
Saat perilaku kita mengundang keburukan bagi orang lain.
Apakah itu keburukan atau tidak?
Perilaku kita memancing orang itu untuk berkomentar yang buruk tentang kita.
Maka di dalam agama kita, kita itu diperintahkan untuk menampilkan sesuatu yang membuat orang itu akan terdorong.
Menimbulkan kebaikan dari penampilan yang kita lihat gitu.
Nah, orang yang bermewah-mewahan, yang bermegah-megahan.
Dia ngerasa bahwa apa salahnya?
Ini usaha saya, ini hasil kerja saya, toh saya juga ingin menunjukkan kebaikan dalam diri saya.
Iya, tapi kalau berlebihan itu gak baik gitu.
Sesuatu yang dilakukan berlebihan, walaupun itu terkesan baik.
Tapi mengundang keburukan perilaku orang lain terhadap kita.
Itu jadi bahan keburukan.
Orang jadi julid sama kita.
Orang jadi nyinyir sama kita.
Itu kan juga disebabkan karena perilaku kita.
Maka tutup sebaik-baiknya segala sesuatu perilaku yang menimbulkan orang jadi benci ke kita gitu.
Ya walaupun kita ya nggak ada salahnya, itu kan salah dia aja Ustadz.
iya dia aja
Hatinya kotor, ya kan?
Itu salahnya dia aja hatinya kotor.
Ya tapi apa salahnya sih kita untuk berpenampilan sederhana?
Dan apa sih keuntungannya dari kebaikan yang Allah titipkan kepada kita untuk lebih menahan diri kita?
Walaupun memang kita tuh diperintahkan untuk apa?
Untuk istilahnya menunjukkan nikmat dari Allah ya.
Kan gitu ya di dalam surat Ad-Duha itu.
Boleh kita apa?
Mensiarkan bentuk syukur yang Allah titipkan melalui nikmat yang diberi ke kita.
Tapi kan bentuk syukurnya bukan itu maksudnya.
Kalau dikasih harta berarti syukurnya digunakan hartanya di jalan Allah, bersedekah, berinfak.
Kalau dikasih ilmu gitu ya, diamalkan di jalan yang baik.
Kalau dikasih umur sehat, dipakai ibadah yang baik.
Nah, maksudnya itu gitu. Bukan berarti kemudian outfit aku hari ini.
Kira-kira dari atas sampai ke bawah 200 juta. Berapa ya? Iya kan?
Nah, ini khawatirnya adalah tidak semua orang keadaannya sama dengan kita.
Maka di antara perintahnya itu kita tuh tidak boleh menampakkan kebahagiaan yang kira-kira orang tak punya kebahagiaan itu.
Kita punya rumah tangga.
Kemudian kita cerita ke teman kita yang tidak berumah tangga.
Tentang romantismenya rumah tangga kita.
Itu nggak beretika.
Dan gak baik.
Bahkan izin, di antara sumber dan latar belakang penyakit ain itu muncul.
Salah satunya karena itu.
Jadi kita menampakkan sesuatu kepada orang yang memang tidak mendapatkan nikmat tersebut.
Walaupun sebenarnya mungkin niatnya kita tidak untuk show off ya. Iya.
Hanya sekedar berbagi gitu?
Tapi sekarang siapa yang bisa memastikan?
Apakah tidak ada bersitan hati ingin dipuji dan ingin dibanggakan dari penampilan yang kita lihat?
Pasti ada, Mbak, pasti ada. Ya.
Makanya kita itu kalau berbuat sesuatu artinya ingin menampakkan nikmat yang Allah beri.
Ya tampakkan pada porsi yang tepat, pada tempat yang tepat, pada waktu yang tepat.
Ya, kepada orang yang tepat juga.
kayak tadi tuh menceritakan
Menceritakan romantisme keluarga kepada orang yang tidak berumah tangga, ya nggak bagus.
Menceritakan kerjaan kita sama orang yang nganggur.
Kan nggak pas.
Kan ada bahasa kita udah beda circle-nya gitu kan.
Udah beda apa namanya formulanya gitu.
Maka hidup mewah, hidup megah itu kan ya diizinkan oleh Allah kita punya nikmat seperti itu.
Tapi janganlah menampakkan sesuatu yang memang bukan punya kita hakikatnya.
Tapi punya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Maka ini yang menjadi sebab kenapa bermewah-mewahan itu nggak diperbolehkan.
Apalagi misalnya flexing, sudah gitu sumbernya pun haram ya.
Maka sekarang begini.
Antara yang kita dapat dengan yang kita beri itu lebih banyak mana gitu.
Kita merasa begini, tapi kan ini hanya bagian kecil aja dari nikmat yang saya punya. Boleh dong saya tunjukkan kepada orang lain.
Kalau dalam menunjukkannya itu ada syiar ya, ada kebaikan, sehingga orang termotivasi dengan apa yang kita hadirkan, ya sah-sah saja.
Tapi sekarang siapa yang bisa mengukur dalamnya hati? Kan gak ada, Mbak Mila.
Dalamnya lautan bisa diukur, tapi dalamnya hati siapa yang tahu gitu.
Nah sekarang kita nunjukin kebaikan yang kita punya.
Kita bilang, ya lo jangan iri sama gua dong. Ini kan gua dapetin juga hasil kerja.
Ya siapa yang bisa menahan itu gitu.
Ya, sikap kita. Respon kita sebenarnya. Agar jangan sampai memancing keburukan dari orang.
Nah, lebih dalam lagi, sebenarnya kalau kita kaya itu boleh gak sih?
Boleh dong. Banyak sahabat Rasul.
Tolhah bin Ubaidillah kaya.
Itu semua di antara sahabat-sahabat Nabi yang kalau bahasa kita salah satunya.
Mereka tuh jalur surganya lewat harta yang dimilikinya.
Uthman bin Affan radhiyallahu an sampai hari ini wakafnya masih terus berjalan.
Kalau Mbak Mila jalan-jalan ke Madinah Al-Munawwarah, di antara area gitu ada hotel.
Jadi selama itu hotel digunakan.
masih berdiri ya
Ya kan, masih berdiri, ada manfaatnya.
Maka itu mengalir pahala wakafnya untuk Uthman bin Affan.
Yang ketika beliau di kota Mekah.
Beliau itu kan meninggalkan semua hanya untuk ikut hijrah dengan Nabi SAW.
Ketika sampai di kota Madinah.
Beliau bertemu dengan orang Ansor.
Yang menawarkan banyak kepada beliau kan.
Sa'ad bin Robi kalau tidak salah namanya.
Wahai Abdurrahman bin Auf, aku tahu tentang kekayaanmu di kota Mekah.
Tapi engkau tinggalkan untuk berhijrah dengan Nabi Saw.
Kalau kata bahasa kita begini.
Wahai Abdurrahman bin Auf, lihat.
Aku punya toko sekian, engkau ambil saja.
Aku punya tanah sekian, kau ambil saja.
Bahkan aku punya istri sekian, kau ambil saja.
Silahkan kau pilih.
Tapi Masya Allah, apa jawaban Abdurrahman bin Auf ketika itu?
Wahai Sa'ad bin Rabi, bukan aku tidak menerima apa daripada penawaranmu.
Kalau aku ingin mengembalikan semua harta yang aku miliki.
Aku cukup minta satu aja.
aku cukup minta satu saja
Tunjukkan kepadaku di mana letaknya pasar.
Maka singkat cerita, Abdurrahman bin Auf kemudian datanglah ke sebuah pasar di Madinah.
Datangnya Abdurrahman bin Auf merubah semua kegiatan yang ada di pasar tersebut.
Apa yang terjadi?
Nggak nunggu beberapa tahun lamanya.
Dalam jangka waktu 2, 3 tahun, 4 tahun ke depan.
Abdurrahman bin Auf jadi orang yang paling kaya di kota Madinah.
Jangan pernah khawatir kehilangan sesuatu karena Allah.
Karena Allah akan menggantikan sesuatu yang hilang dalam hidupmu.
Dengan sesuatu yang lebih baik.
Lebih baik kehilangan sesuatu karena Allah daripada kehilangan Allah karena sesuatu.
Aduh, jangan sampai ya.
Bahkan kalau tidak salah ya.
Jadi Abdurrahman bin Auf itu meninggalkan harta kekayaannya menjelang wafat itu sekitar 32 juta dinar.
Dinar loh ya.
Dinar itu kan satu dinarnya anggap aja 4,5 juta. Kali aja.
Luar biasa.
Jadi kita kaya boleh.
Ya, mewah, artinya dengan apa namanya?
Dengan mensyukuri nikmat dari Allah.
Makanya tidak disebut sombong orang yang pakai baju bagus.
Tidak disebut sombong orang yang pakai sepatu bagus.
Tidak disebut sombong orang yang pakai kendaraan bagus.
Apa kesombongan itu?
Menolak kebenaran dan merendahkan manusia.
Izin, orang yang flexing, orang yang bermewah-mewahan, kenapa saya bilang sombong?
Karena dia menolak kebenaran.
Dia tuh gak nyadar kalau semua yang dia miliki dari siapa?
Dan biasanya kalau kita udah menunjukkan kekayaan kita.
Maka acapkali di hati kita ada perasaan merendahkan orang lain.
Dan itu yang bisa jadi masuk kategori sombong.
Ahilman, saya juga pernah baca.
Kita juga diperbolehkan untuk iri terhadap orang yang hartanya melimpah.
Dan itu disedekahkan di jalan Allah.
Betul ya, kita boleh iri seperti itu ya.
Kata Nabi, manusia hanya boleh iri pada dua hal.
Satu, kita boleh iri kepada seseorang yang dititipkan ilmu.
Kemudian ilmunya digunakan untuk berdakwah di jalan Allah.
Atau diamalkan dalam kebaikan.
Dan yang kedua, kita boleh iri kepada orang yang dititipkan harta.
Dan hartanya digunakan untuk berinfak di jalan Allah.
Maka sekarang kalau kita ditanya, kenapa kamu mau kaya?
Jawabannya bukan pengen kaya, agar zakatku lebih banyak.
Agar infakku lebih banyak.
Agar yatim piatu yang aku bantu lebih banyak.
Agar aku bisa bangun rumah sakit yang orang bisa berobat dengan gratis di rumah sakit itu.
Agar aku bisa bangun sekolah yang orang bisa sekolah di tempat itu.
Jadi tujuannya bukan hanya ingin kaya dalam dirinya.
Tapi yang lebih penting adalah dengan kekayaannya menjadi jalan kebaikan di hadapan Allah Subhanahu.
Maka kita iri sama orang yang dikasih harta banyak.
Dan dengan hartanya menjadikan dia makin dekat sama Allah.
Makanya orang yang dikasih harta dan ilmu itu ada empat bagian.
Satu, ada orang yang dikasih harta, dikasih ilmu.
Yang kedua, ada orang yang dikasih harta tapi nggak dikasih ilmu.
Jadi hartanya banyak, tapi dia tidak gunakan dalam kebaikan.
Ada yang ketiga, dia nggak dikasih harta, tapi dikasih ilmu.
Dia bersabar dengan kemiskinan yang dia miliki.
Tapi na'udzubillah ada yang keempat.
Dia gak punya harta, dia gak punya ilmu.
Ujungnya apa? Dalam kemiskinannya dia tenggelam dalam dosa di hadapan Allah Subhanahu.
Maka minimal kalau nggak bisa.
Kalau nggak bisa kaya harta, kaya ilmu, minimal, minimal, minimal cukup aja.
Cukup ya. Kalau mau beli rumah cukup. Mau beli.
Ya kan maksudnya kadang-kadang tuh kita suka begini. Saya.
saya kadar din deng ya muslim ya
Mungkin juga banyak dialami oleh pemirsa ya.
Misalnya kita ngeliat mobil bagus.
ya allah bagus yah rumahnya mobil dia lights ya allah
Bagus ya rumahnya, mobilnya.
Ini kayaknya nggak mungkin ya, saya kan ya pegawai biasa misalnya atau ini. Tapi sebenarnya.
Dalam hati Allah kan maha kaya. Betul, betul. Kenapa nggak minta aja? Minta kaya sama Allah. Betul. Karena
Iya itu. Allah pemilik segalanya. Betul. Boleh dong ya, Ahilman ya. Boleh, boleh. Jadinya ya. Jadi kenapa di antara
Anjuran membaca kalimat Masya Allah, Tabarakallah kalau melihat sesuatu yang indah atau menakjubkan.
Agar pujian terhadap yang indah itu bukan pada yang indahnya. Tapi agar pujian yang indah itu di.
Ditujukan kepada yang maha indah, yang maha menciptakan keindahan itu. Siapa? Allah. Makanya.
Banyak di antara kita yang sering kali kalau melihat keindahan, takjubnya sama yang indah-indahnya. Sama.
Tapi kita lupa siapa dibalik yang menciptakan keindahan ini. Allah. Ya, makanya sekarang misalnya.
Ya, kalau kita lihat mobil bagus.
Ah, Masya Allah, bagus sekali mobilnya. Tapi ingat, mobil ini nggak mungkin ada kalau tidak ada yang
Maha Ada kan? Kalau tidak ada yang Maha menciptakan segalanya, yaitu Allah. Bagi Allah nyiptain mobil.
Gampang. Artinya untuk menghadirkan ini pada otak manusia sehingga manusia menciptakannya gampang.
Gitu. Nah, kenapa kita nggak minta sama Allah yang punya segalanya? Maka nih, tahu nggak siapa orang
Yang paling kaya di dunia.
Oh, ini kayak ngetes.
Ya. Enggak apa-apa.
oh ini kayak ngetesin aja ya

Maksudnya yang cukup aja.
Orang yang paling kaya di dunia adalah orang yang senantiasa ridho dengan ketentuan Allah.
Allah. Iya, itu the best ya. Cukup dan ridho tambahin.
Dia merasa cukup dengan pemberian Allah dan dia ridho dengan ketentuan Allah.
Allah kasih ke kita, betul.
Kalau engkau ingin kaya, minta sama yang maha kaya.
Dan sebenarnya kondisi yang Allah kasih ke kita, Allah berikan ke kita, itu pasti ada kebaikan.
Jadi misalnya nih, memang ditakdirkan kita tidak kaya secara materi misalnya Ahilman.
Terus kita kok saya nggak kaya ya.
Aduh, kenapa Allah tidak adil?
Enggak seperti itu ya Ahilman ya?
Jadi itu ada kebaikan.
Yang Allah berikan dalam kondisi kita.
Termasuk dalam urusan harta ya.
Makanya kan kalau kita lihat dalam Al-Quran tuh ada perbandingan tuh ya.
Ada bahagia, sedih.
Ada tertawa menangis.
Tapi ketika bab kaya, itu bukan miskin loh.
Cukup, nah itu dia.
Ahilman, karena kita harus jeda, kita akan lanjutkan di segmen berikutnya.
Saya juga penasaran seperti ini, maksudnya di banyak kajian itu kan kita diperintahkan untuk hidup sederhana.
Ya itu tadi ya, tidak bermewah-mewahan.
Artinya kita itu mendingan kaya apa mendingan miskin?
Nah, nanti kita akan bahas ya.
Pemirsa, jangan ke mana-mana, Gapai Kemuliaan akan kembali setelah yang satu ini.
Pemirsa, terima kasih Anda masih menyaksikan Gapai Kemuliaan dalam episode Hidup Mewah Apa Salahnya.
Jadi kalau bicara soal tadi miskin dan kaya, harusnya seperti apa?
Kita pun juga pernah mendengar cerita bahwa Rasul itu juga meminta kepada Allah untuk hidup bersama dengan orang-orang miskin.
Jadi kadang-kadang, jadi keutamaan menjadi kaya dan sebenarnya keutamaan menjadi orang miskin itu apa di mata Islam?
Ada satu doa yang pernah Nabi ucapkan ya.
Jadikan aku orang yang miskin dan wafatkan aku dalam keadaan miskin, gitu ya. Apa maksudnya? Ada.
Dua. Yang pertama, maksudnya adalah jadikan aku orang-orang yang senantiasa merasa bahwa aku.
Tuh nggak punya apa-apa gitu. Karena semuanya hanyalah milik Engkau ya Rob gitu. Jadi hilangkan rasa kepemilikan.
Di hati. Jadi rasa attachment kita terhadap dunia gitu ya. Jadi kan orang tuh kalau dikasih.
Sesuatu merasa memiliki. Iya, betul, betul. Dan itu awal kehancuran dalam hidup. Makanya kalau ada yang
Nanya, A, kenapa ya aku merasa kehilangan? Tidak ada yang disebut kehilangan. Yang ada hanyalah.
Allah mengambil lagi apa yang Allah titipkan kepada kita. Maka jika tidak ingin merasakan kehilangan.
Jangan pernah merasa memiliki. Nah, Nabi itu ingin hatinya lepas rasa kepemilikan dalam dunia ini.
Gitu. Sehingga semua milik Allah. Oke. Nah, yang kedua, maksudnya adalah Nabi.
Itu berdoa agar diizinkan hidup sederhana gitu. Maka bedakan antara mewah gitu ya dengan.
Bermewah-mewahan, beda. Mewah itu berarti keadaan yang memang Allah izinkan untuk punya harta tersebut.
Tapi bermewah-mewahan adalah sikap yang kita pilih. Ada orang kaya, ada sederhana. Nabi itu kaya nggak?
Kaya, tapi cara hidupnya sederhana. Berarti sederhana itu bukan keadaan, tapi pilihan keadaan yang kita.
Ambil. Mbak Mila kaya insya Allah. Tapi pilihan hidupnya apa? Sederhana. Amin. Nah, itu yang kita minta gitu. Karena
Kalau kita udah didorong hawa nafsu ingin kaya, ujungnya yang khawatir apa? Kita tuh boleh kaya.
Asalkan cara mendapatkan hartanya sesuai dengan aturan Allah Subhanahu wa taala. Yang tidak boleh.
Jangan kaya dengan menghalalkan segala cara yang membuat kita terjerumus pada dosa dan boleh jadi tidak akan.
Mengantarkan keberkahan dalam hidup. Maka oleh karena itu, kaya itu sesuatu yang tentu kita boleh minta.
Kepada Allah. Ya. Dihindarkan dari hal-hal yang miskin. Karena hidup ini kan harus terus berjalan.
Juga, Mbak Mila. Tapi kalaupun tidak, ya tidak menjadikan kita hina. Dikayakan belum tentu.
Dimuliakan, dimiskinkan, belum tentu dihinakan. Karena ukuran kemuliaan dan kehinaan di
Hadapan Allah bukan tentang hartamu, bukan tentang kayamu, bukan tentang jabatanmu. Tapi yang menjadi
Ukuran kemuliaan di hadapan Allah adalah tentang ketakwaanmu kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Ada pilihan, AA mendingan kaya atau miskin? Memilih pilih mana?
Kaya. Pilihannya dua ya, ya realistis lah, kaya. Oke. Biasanya dilanjutin kalimatnya. Iya, kaya tapi gitu akhirnya. Nah, ada kaya syukur, ada miskin sabar. Pilihan Hmm. Pilih mana?
Kayaknya dua-duanya bisa dapat tiket juga ya Ahilman. Betul. Ya. Tapi kalau boleh milih? Aduh, kalau boleh.
Milih ya. Kaya, sabar dan syukur. Oh, nggak boleh. Iya. Ada yang paling tinggi di antara dua itu. Apa, Ahilman? Kalau kaya.
Bersyukur biasa. Biasa. Biasa dong. Orang kaya bersyukur, biasa. Betul. Orang miskin sabar, emang sudah seharusnya.
Iya, janganlah banyak lunjak pula ya Ahilman ya. Oke. Tapi ada yang ketiga, ini yang paling tinggi. Masya Allah. Tahu nggak siapa?
Orang kaya dan sabar. Dia kaya, tapi dia sabar, gak menampilkan kekayaannya. Itu yang kadang-kadang Dia sabar untuk gak kelihatan mewahnya. Dia sabar untuk tidak menggunakan.
Hartanya di jalan maksiat. Orang kan bermaksiat karena punya kesempatan, Mbak Mila. Iya, betul. Dan orang yang punya
Harta banyak itu ya dikasih kesempatan untuk itu. Makanya satu kali saya tuh pernah terenyuh ya dengan
Salah satu jamaah pernah cerita begini, "Ustadz, kenapa ya suami aku tuh dulu waktu kita belum
Punya apa-apa, kayaknya deket sama keluarga, sayang sama anak-anak. Dan kita ngerasa tuh deket sama masjid.
Sering ngajak jalan pakai motor, bonceng anak-anak. Sampai satu ketika, nauzubillah ya, si suami.
Ini mungkin terpleset kali. Kemudian melakukan sesuatu yang ya di luar.
Bayangan istrinya. Sampai dia pernah bilang gini, kenapa ya ayah itu padahal dulu waktu miskin.
Solehnya minta ampun. Tapi kenapa saat kaya malah melakukan sesuatu yang dibenci oleh Allah?
Subhanahu wa Ta'ala. Sampai kalimat istrinya luar biasa. Kalau gini mah mendingan miskin aja. Sehingga.
Suami aku tuh tidak punya kesempatan untuk berbuat maksiat. Karena ternyata dengan diberikan keberlimpahan.
harta malah membuat dia terjerumus pada maksiat makanya sekarang kalau dengan maksiat dia terjerumus pada maksiat makanya sekarang kalau dengan maksiatnya dia terjerumus pada maksiat makanya sekarang kalau dengan
Untuk apa kaya tapi tidak terjaga.
Kalau dengan harta bisa lebih terjaga.
Ya, terjaga tidak minta-minta.
Terjaga tidak merendahkan diri di hadapan orang lain gitu ya.
Terjaga untuk terus berbuat baik.
Ya mintalah kaya.
Syukur dan sabar.
Jadi sebenarnya kondisi miskin.
Yang mungkin dalam kacamata manusia itu mungkin terhina.
Itu enggak sama sekali.
Justru Allah itu memberikan proteksi.
Kebaikan di situ ya Ahilman.
Kalau ukuran surga itu ditentukan.
Dengan harta yang banyak dan harta yang sedikit.
Fir'aun hartanya banyak gak? Banyak. Kurang banyak apa?
Sampai hari ini kalau ada harta yang belum ketemu.
Namanya harta apa?
Apakah Korun mulia dengan harta? Tidak.
Kalau miskin jadi patokan kemuliaan.
Tapi Masya Allah, orangnya masih hidup ketika itu.
Tapi sendal jepitnya sudah sampai di surga.
Miskin bukan ukuran kemuliaan.
Dalam pandangan Allah.
Kalau kunci surga hanya dipegang oleh orang kaya.
Bagaimana dengan Fir'aun dan Korun?
Kalau orang miskin harus masuk neraka.
Bilal bin Rabah adalah bukti.
Bahwa dengan keadaan yang kurang pun.
Masih bisa mendapatkan surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Sebagai jalan mendekat kepada.
Allah.
Yang hari ini boleh jadi miskin.
Maka jangan pernah putus asa dengan kebaikan dari Allah.
Boleh jadi Allah menitipkan pahala sabar dengan kemiskinanmu.
Sehingga Allah memasukkanmu kelak ke dalam surganya Allah.
Masya Allah, Hilman. Ini menarik.
Kalau kita juga bahas soal mewah atau kaya.
Ada satu buah statement ya, saya.
Saya nanti kalau ada keliru, Ahilman koreksi.
Jadi Allah itu kan suka dengan keindahan.
Allah itu maha indah.
Jadi Allah suka dengan keikhlasan.
Jadi sebenarnya pun kalau tadi kita mampu, kita boleh. Boleh.
Menggunakan sesuatu yang indah, sesuatu yang baik.
Itu diperkenankan ya?
Justru Allah suka ya.
Akan adakah pahala yang didapat kalau misalnya kita itu tadi menampakkan?
Dengan maksud juga untuk mensyukuri sebenarnya.
Allah tuh maha indah dan Allah mencintai keindahan.
Apakah yang indah itu harus mahal?
Apakah yang indah itu harus mewah?
Menurut saya yang indah itu tidak identik dengan yang mahal dan yang mewah.
Ada suami istri menggendong anaknya masuk ke sebuah angkot.
Dia berjalan dalam rintik-rintik hujan yang menetes.
Kemudian suaminya menutupi dengan payungnya.
Menurut saya itu romantis dan itu indah.
Dibanding mohon izin orang suami istri menggunakan mobil yang mewah.
Tapi saat masuk mobil dia marah-marah di antara keduanya.
So, ini poin yang harus kita tekankan.
Bahwa yang namanya indah tidak harus mahal.
Yang namanya indah tidak harus mewah.
Kadang kesederhanaan itu lebih indah daripada apa pun.
Cukup melihat tawamu aja aku sudah merasakan keindahan apa pun.
Jadi cara menampakkannya bukan bermewah-mewahan.
Tapi menampakkannya adalah menampakkan nikmat dari Allah untuk digunakan di jalan Allah.
Itu syukur terbaik.
Jadi kalau Mbak Mila nanya.
Aa, gimana cara bersyukur terbaik? Menggunakan semua nikmat dari Allah.
Untuk bisa makin dekat sama Allah.
Makin dekat sama Allah.
Jadi harta seperti yang beberapa kali Ahilman juga sempat bilang.
Harta itu di tangan saja.
Iya, jangan di hati. Jangan di hati.
Karena itu tadi mengkayakan hati jauh lebih penting ya Ahilman ya.
Masya Allah. Ahilman, tidak terasa kita sudah sampai di penghujung program Gapai Kemuliaan.
Terima kasih atas ilmunya, tausiahnya.
Semoga pemirsa apa yang tadi kita bahas bisa menambah ilmu kita.
Dan keimanan kita kepada Allah Azza wa Jalla.
Saya Mladia Rahma dan juga Ahilman Fauzi undur diri.
Insya Allah kita akan jumpa kembali pada Gapai Kemuliaan berikutnya.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.